Ayo toh, Pak, siap-siap.
Nih, Tis, Tis.
Tuh, lihat tuh.
Biasa aja atuh, Pur.
Kita mesti siap-siap, Tis.
Siap-siap apa, Pur?
Buat saya mah nggak ngaruh.
Mau harga daging naik kek.
Lagu amat lu, Ti. Monggo.
Itu loh, Pak.
Yang kemarin itu loh.
Barang pecah belah.
Yang sale di mall.
Pak. Sik, sik.
Tiba-tiba perut saya kok mules ya?
Bentar, Bu, ya.
Aduh, mau ke belakang.
Pulang ya, Mak. Ya.
Mbak Yanti nggak ikut.
Pulang juga.
Minta sana sama bapakmu.
Ada apa toh?
Buat apa jajan?
Kamu kan lagi puasa.
Buat main PS.
Gak boleh keseringan main PS.
Jangan lama-lama loh mainnya.
Pak gimana itu, Pak? Gimana apanya? Lah kui lo, sel, sel, sel. Udahlah nanti aja. Sebentar.
Lagi kan mau Lebaran. Terus Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Man.
Bini lu gak suka sama gua, Ndro? Enggak. Terima kasih ya, Man. Makasih apaan? Untung situ dateng.
Jadi si Mai udah beli juga bukunya? Iya. Lu punya dua dong buku beginian? Iya. Buat apaan?
Ah udah, gua mau bagiin ke mana ke?
Man, persiapannya sudah sampai mana? Udah sampai sini, Ndro. Puyeng gua. Mumet maksud itu. Iya.
Ya udah pasti mumet, Man. Bujangan mumet. Nah, sebelum nikah mumet. Nanti habis nikah lebih
Mumet lagi. Kok jadi lu yang curhat sama gua sih? Ya, kalau tahu begitu.
Buku yang lain. Ele ele babe, nggak ada yang tahu atuh kalau beli buku yang lain.
Eh, ternyata emak beli buku itu juga, gimana?
Kagak tulus? Kagak ikhlas. Lo beliinnya ada maunya. Lo beh, Ji udah tuh. Erot, apaan lo maksud lo kagak tulus? Kan gue juga tawarin.
Satu lagi sama yang dagang. Terus yang nyuruh gue beliin si Mai kan lu juga. Oh iya juga ya. Masa
Allah. Ya, lu jadi orang bihun sih. Pikun, bukan bihun. Wangi banget. Masa? Iya, pakai parfum ya?
Enggak. Jangan bohong. Iya, tadi aku mandi dulu.
Makasih ya udah mau nganterin Laras. Nggak apa-apa kali, sering-sering aja. Jangan, kasihan.
Pur. Kenapa? Ya kasihan nanti nggak bisa ngojek. Motornya kamu pinjam. Tenang aja. Bang ojek kan ada tiga, bukan.
Tadi Mama di rumahnya emak ngeliat foto keluarganya Mbak Tati, Bang Ojak, emak. Bagus loh, Pak. Katanya mau.
Dipasang di kamar. Kita bikin juga yuk, Pak. Foto.
Keluarga, sama Bobby, sama Babe. Ya, Pak ya?
Bentar ya, Kak Cimot. Lama juga Cimot tungguin kok.
Bang, ojek yuk. Saya bukan tukang ojek, Mas. Oh, ya maaf.
Yakin, Bang, bukan tukang ojek? Bukan, Mas. Ya biasa aja dong.
Baju papa yang warna biru mana? Biru yang mana toh? Yang kotak-kotak. Oh, di belakang.
Ada. Ada. Di mana? Di bak lagi direndam. Direndam? Iya, uang di lemari lama banget jadinya jamuran. Ya udah Mama.
ya udah mama rendem
Lah, ntar papa foto pakai apaan?
Ya yang lain aja.
Baju Papa kan banyak.
Kalau enggak ya pakai yang itu aja.
Kalau kue buatan emak gimana, Be?
Kok kita kagak kebagian?
Ya gue makan sendiri.
Kalau ada ya mau.
Ngapain beli sendiri?
Orang si Uy sering beliin gua.
Iya, gue juga sering dibeliin sama si Surti kue.
Kenapa ini terjadi ngomongin anak cucu?
Lu sih, Rod.
Ah, bukan bantuin gue mikir, malah ngomongan lu ngelantur.
Kenapa gue yang mikir? Kan yang demen lo.
Pakai ini aja, Pak.
Baju ini juga kan bagus.
Udah kumal begini.
Masih bagus ini loh, masih pantes.
Siap-siap ya. Nanti Mama telepon Bobby sama Babe.
Nih, tis, tis.
Tuh, lihat tuh.
Menjelang Lebaran, harga daging sapi naik.
Biasa aja atuh, Pur.
Kita mesti siap-siap, Tis.
Siap-siap apa, Pur?
Buat saya mah nggak ngaruh.
Mau harga daging naik kek.
Turun kek, tetep kek.
laku amat lu tis
mau harga daging naik kek turun kek tetep kek nggak ngaruh
buat saya mah nggak ngaruh
mau harga daging naik kek tetep kek tetep kek